Kita ke Bali, H+2 libur Lebaran, kondisi lalu lintas kendaraan di Bali masih padat.
Kepadatan terpantau di jalan-jalan menuju ke objek wisata.
Untuk informasi lebih lanjut, kita akan bergabung bersama dengan korespondensi.
CNN Indonesia Nyoman Wiryadinata di Bali.
Nyoman, silakan seperti apa arus lalu lintas ataupun kepadatan lalu lintas.
Di sekitar Kuta Denpasar saat ini?
Ya, Reinhard, kalau di Kota Denpasar memang suasana lalu lintas memang lenggang.
Karena pemudik belum banyak yang kembali ke Pulau Bali.
Memang diperkirakan nanti malam atau sampai dengan hari Minggu.
Baru pemudik akan kembali ke Pulau Bali untuk beraktivitas seperti biasa.
Sementara memang di jalur-jalur atau lalu lintas di jalur menuju obyek wisata.
Memang masih dipadati oleh pengunjung.
Seperti misalnya di daerah Kuta sudah mulai padat dengan arus lalu lintas.
Artinya karena Pantai Kuta akan sebentar lagi akan ramai dikunjungi.
Menjelang sore biasanya ramai dikunjungi wisatawan.
Dan biasanya di sini padat karena susah.
Juga mencari lokasi parkir.
Demikian juga obyek-obyek wisata di daerah Tabanan.
Seperti di jalur menuju ke obyek Bedugul misalnya.
Menuju obyek Kebun Raya Bedugul atau Danau Bratan.
Memang sering kali macet di jam-jam siang maupun dari pagi maupun siang.
Karena mereka di pagi maupun siang ingin menikmati suasana yang agak sejuk sebenarnya.
Sementara di Kabupaten Gianyar juga lalu lintas terpantau padat di wilayah Ubud.
Di wilayah Ubud, kemudian di seputaran obyek wisata Ceking.
Macet juga di daerah sana.
Tidak hanya obyek obyek wisata, tempat-tempat kuliner juga macet.
Juga banyak dikunjungi oleh para pengunjung.
Dan di hari terakhir liburan ini memang juga selain tempat wisata.
Kemudian tempat-tempat kuliner, tempat-tempat membeli oleh-oleh pun.
Ramai dikunjungi oleh wisatawan.
Sehingga jalur-jalur tersebut menuju pasar oleh-oleh.
Atau menuju pusat oleh-oleh juga terpantau padat lalu lintasnya. Reinhard.
Baik, Nyoman, ini kepadatan terjadi diperkirakan sampai
Ya, Reinhardt, memang tadi saya dapat informasi dari posko Lebaran yang ada di Gilimanuk.
Memang saat ini atau hari ini belum terlihat atau belum adanya antrean panjang.
Wisatawan yang berkendaraan untuk menyeberang ke Pulau Jawa.
Untuk kembali ke tempat asal masing-masing.
Demikian pula dengan para pemudik, belum juga terlihat adanya.
Atau kembali ke Pulau Dewata ini.
Namun diperkirakan mulai Jumat malam hingga hari Minggu.
Mereka akan mulai meninggalkan Bali, termasuk juga akan datang ke Bali.
Pemudik yang sudah pulang akan datang kembali dan lalu lintas akan diperkirakan mulai padat.
Tidak hanya itu Reinhard, di bandara juga hari ini masih banyak penerbangan yang ke Bali.
Membawa wisatawan domestik.
Karena mungkin mereka yang bekerja pada hari libur hari ini baru memulai liburan.
Untuk memulai liburan Lebaran, maksud saya, dengan berkunjung ke Bali.
Orang penumpang melalui Bandara Udara Internasional setiap harinya, Reinhard.
Baik, jadi Jumat malam nanti sampai dengan hari Minggu diperkirakan Bali sudah akan kembali normal.
Terima kasih Nyoman Wiryadinata langsung dari Denpasar, Bali.
Dan bagi Anda yang menempuh perjalanan mudik ke daerah, Anda dapat memanfaatkan aplikasi GoMudik.
Aplikasi ini telah kami siapkan untuk kenyamanan Anda bermudik.
Dan kami akan segera kembali satu jam mendatang dengan informasi terkait dengan arus mudik di CNN Indonesia Go Mudik.
Ikuti update situasi terkini seputar arus mudik.
Hanya di CNN Indonesia.
Saya Reinhard Sirait, sampai jumpa.